Indonesia menjadi salah satu negara yang terjangkit demam Korean Pop atau K-pop.
Drama yang sudah lebih dahulu tayang di layar kaca tanah air pun membuat fanatisme pencinta Korea menjalar.
Tren inilah yang kemudian dimanfaatkan produsen kosmetik asal Korea Selatan membuka pintu ke pasar Indonesia.
Semua hal yang berbau Korea seperti K-pop, drama, film, dan tak terkecuali kosmetiknya.
Saat ini sedang digandrungi oleh anak muda Indonesia, khususnya kaum hawa.
Gencarnya promosi produk kosmetik Korea di Indonesia dan dukungan maksimal pemerintah Korea.
Berhasil memikat konsumen Indonesia yang ingin tampil cantik bak artis Korea.
Kosmetik Korea dikenal sebagai modern kosmetik yang natural atau tidak kaya akan warna.
Kalau kelebihannya karena mereka juga memang produknya bagus ya.
Dan packagingnya menarik, kemasannya oke, itu kelebihan mereka. Ya.
Terus saya kira harganya pun masih terjangkau.
Terus tren produknya itu modern ya, jadi orang-orang kita kan seneng ya beli barang-barang yang oke modern gitu ya.
Yang lama-lama mungkin udah bosen gitu, jadi modern itu.
Ya kekurangannya, ya kemungkinan harganya pun kadang-kadang untuk yang remaja-remaja ya termasuknya mahal.
Produk kosmetik Korea mulai masuk ke Indonesia sejak 3 tahun terakhir.
Produk yang terkenal adalah skincare.
Beberapa brand asal Korea yang sudah memiliki pasar di Indonesia mengaku.
Khususnya jenis BB cushion, lipstick, skincare, dan masker.
Kita produk sebenarnya lebih di BB cushion, tapi kita juga ada lipstick, ada eye palette juga.
Cuman yang lebih kita fokusin itu di BB cushion, karena di Indonesia barang Korea lagi trennya juga salah satunya BB cushion.
Setelah kita masukin barang.
Ke sini laku banget, banyak yang cari karena emang udah banyak di review sama beauty vlogger kan.
Jadinya oh ternyata udah ada di Indonesia, terus banyak yang beli kayak gitu.
Strategi marketing yang menyasar anak muda dengan harga yang bersaing dan dapat dicoba sebelum membeli.
Membuat toko yang menjual kosmetik Korea dipenuhi pengunjung.
Saya lebih suka yang lokal karena kulit saya kan sensitif.
Takutnya kalau misalkan dari produk dari luar.
Karena kan kandungannya beda ya, jadi mendingan yang lokal aja sih.
Soalnya lebih natural, terus lebih banyak anak muda yang pakai juga.
Kalau dari Korea sih saya kurang suka yang flawless gitu, nggak suka.
Produk kecantikan yang beragam menjadi daya tarik pencinta kosmetik dan perawatan kulit yang ingin memenuhi kebutuhannya.
Kehadiran pameran kecantikan terbesar di Jawa Barat bertajuk The Four International Beauty Expo and Premium Batik Trade Exhibition pun.
Memberi kemudahan bagi pengunjung melengkapi produk kecantikannya.
Pameran yang digelar di Trans Convention Center The Trans Luxury Hotel Bandung pada 8 sampai 11 Maret 2018 ini.
Diikuti lebih dari 40 pengusaha industri kosmetik lokal ataupun luar negeri.
Gratis, dan terbuka untuk umum.
Inilah hasil kerjasama Cipta Media dengan The Trans Luxury Hotel Bandung.
Anak perusahaan CT Corp yang berafiliasi dengan CNN Indonesia.
Pameran ini diharapkan dapat memberi dampak positif bagi pengusaha kosmetik.
Zai Ul Haq, Bandung.